Dalam kapasitas apa Presiden Joko Widodo menggunakan BIN untuk mengetahui data, survei, dan arah partai politik?
Apakah sebagai kepala pemerintahan, pelaku politik, atau yang terafiliasi dengan kepentingan calon.
Selain menggunakan BIN sebagai upaya untuk memenangkan kontestasi.
Presiden Jokowi juga ternyata menggerakkan atau setidaknya membiarkan beberapa anggota menteri kabinet.
Terlibat dalam kampanye paslon 02 serta pejabat negara lainnya.
Saya akan sebut beberapa saja karena cukup banyak menteri yang terlibat di situ.
Saya mau masuk di poin 3.
Menteri Koordinator halaman 28. Airlangga Hartarto melakukan dugaan politisasi bansos kepada warga Mandalika.
Menteri Luhut Binsar Panjaitan memberikan dukungannya kepada Prabowo paslon 02.
Di berbagai media dan platform media sosial.
Menteri Investasi Bahlil Lahadalia yang mendampingi Gibran kampanye di Papua pada hari Jumat 26 Januari, Bahlil mendirikan selain
Bahlil juga mendirikan gerakan relawan untuk mendukung paslon 02.
Menteri Erick Thohir tidak pernah melakukan cuti maupun mundur dari jabatannya selaku menteri.
Walaupun terbukti melakukan serangkaian kampanye.
Menteri Agama Yakut Khalil Houmas yang menyatakan.
Siap memberikan tambahan suara 4% untuk pasangan calon nomor urut 02 Gibran, Prabowo Gibran.
Dan memberikan pengarahan terhadap penyuluh agama di seluruh Indonesia.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman, dia diduga mengerahkan bimbingan teknis ke berbagai daerah untuk menggalang dukungan.
Menteri Komunikasi yang juga Ketua Umum Projo, Budi Arie Setiadi, menggalang dukungan
Menteri Perindustrian juga melakukan penggalangan.
Wakil Menteri Agraria Yuli Antoni pada media sosial pribadinya.
Mempolitisasi program pemerintah dengan membagikan sertifikat PTSL dan wakaf kepada masyarakat dengan memberikan dukungan selamat Prabowo Gibran.
Begitupun dengan pejabat-pejabat lainnya.
Saya lanjut ke halaman 29, itu ada pengerahan kepala desa majelis.
Di situ detail sekali saya akan baca.
Kepala desa memiliki nilai tawar yang sangat tinggi untuk memengaruhi pilihan masyarakat.
Karena mengelola dana desa dan berbagai program sentral lainnya.
Pemerintah ternyata telah mengganggarkan dana sebesar 70 triliun pada tahun 2023, APBN 2023.
Berdasarkan data Menteri Keuangan, jumlah tersebut meningkat 3,0% dibandingkan dengan outlook 2022.
Sebesar 67,9%.
Jumlah dana desa dianggarkan tersebut setara dengan 2,28%.
Artinya target belanjanya sekitar 3,61061 triliun.
Dana tersebut lalu akan dibagi rata sehingga setiap desa bisa mendapatkan 1 miliar per tahun.
Selain mengelola dana desa, pemerintah desa juga mengelola beberapa program dari pemerintah pusat.
Seperti kartu sehat, kartu keluarga sehat, program keluarga harapan.
Terus ada juga pelanggaran atas netralitas di atas juga dipertegas dengan beberapa bukti di lapangan.
Majelis, ini ada peta yang juga menurut saya menarik.
Ini peta ini adalah peta organisasi kepala desa yang tidak netral.
Itu di situ ada yang di apa namanya di DPP PPDI Sumatera Selatan.
PAB PDSI Jawa Barat.
Begitupun di Sumatera, Sulawesi Selatan.
Sementara itu semuanya ini kepala desa ini nanti berkaitan dengan bantuan sosial dan lain-lainnya.
Majelis yang kami muliakan.
Intervensi ke Mahkamah Konstitusi.
Patut diduga ada menteri yang secara sengaja melakukan intervensi kepada Ketua Mahkamah.